Si masnya ketemu lagi.
Kebetulan banget ya.
Masnya pasti mau beli cireng lagi ya?
Haji. Aduh, aduh, aduh, aduh. Pak, Duduk, duduk, duduk. Ngapain toh? Pergi, pergi, pergi. Ini nih, ngapain Ji? Mereka ke sini, Ji? Ya udah, Udah sabar dulu, Bu. Ada urusan apa? Ada urusan apa? Belum ngomong apa-apa juga. Keluarin anak saya. Pasti dia yang sudah
Maaf, Pak, Bu.
Kalau bukan kamu yang menyembunyikan Luna, siapa lagi?
Kalau kalian masih berkeras juga, kami akan telepon polisi.
Memangnya sampean punya bukti apa?
Nih, ini saya saksinya.
Anak saya Panji ini di rumah tuh seharian.
Gak ada hubungannya dengan Yuna, Yuna, Yuna.
Disuruh pergi malah mainan handphone.
Kamu sedang mencari seseorang.
Apa yang kamu cari sedang bersama saya.
Sebut saja saya ini penculik Yuna.
Kamu jangan main-main sama saya ya.
Kamu harus memberi uang tebusan sebanyak yang saya minta.
Kalau kamu mau anak kamu selamat.
Apa buktinya kalau Yuna ada sama kamu?
Apa ini cukup?
Saya akan berikan berapapun tebusan yang kamu minta.
Masukkan uang 1 juta dalam kantong kresek hitam.
Tempatnya nanti akan saya beritahu.
Jangan coba-coba hubungi polisi.
Atau saya nggak akan bisa menjamin keselamatan Juleha.
Iya. Pi, beneran dia diculik, Pi?
Yuna dalam bahaya dong sekarang, Pi.
Mereka minta uang tebusan 100 juta sekarang juga.
Ya udah, ayo kita urus sekarang.
Maaf, Pak. Bu.
Kalau boleh, saya mau ikut bantuin.
Ya udah cepetan, cepetan kita pergi. Yuk, Bi. Bi.
kita pergi ya wih
sampai nekato ya pak
yang ke depan dari hitam threeing itu benar saja
apa kaga ya berani
Ini uangnya, Mas.
Ya.
Sekarang bukan perusahaan bapak kamu aja yang hancur, tapi juga hatinya.
Gimana, Ji? Yuna ada di dalam.
Ya udah, kita serang aja.
Sabar, sabar, Bu. Kalau main langsung masuk aja nanti Yuna bisa diapa-apain sama mereka.
Kamu ada usul apa?
Apaan suara ribut? Ah, palingan juga.
Tenang aja, Bos.
Iya, Bos. Eh, lu berdua cek deh. Siapa? Lagi, bro. Eh, si masnya ketemu lagi. Kebetulan banget ya.
Masnya pasti mau beli cireng lagi ya?
Enak.
Halo, Pak Polisi.
kamu kejauhan cepetan kamu kejauhan
Gak apa-apa.
ya ini cukup berisiko
Dia juga berisik, tapi panik gimana dong? Ya udah jangan berisik dia.

lalu pak tolong kirim ambulan
Panji bangun. Panji, Panji.
Panji, ambulans.
Halo.
Segera. Sayang, Mami minta maaf ya. Selama ini Mami egois.
Kalau kita semua nggak egois.
Mungkin semua nggak.
Saya minta maaf ya, Bu ya. Selama ini saya selalu berbuat jahat sama Panji, selalu menuduh Panji.
Maafin saya, Bu, saya minta maaf sampai-sampai kita berantem.
Saya juga mau minta maaf sama sampean karena saya tidak bisa nahan emosi saya hingga membuat keadaan makin buruk.
Iya, Bu. Selama ini kita mementingkan ego kita.
Kalau kita tidak egois, kita mungkin tidak menghancurkan hubungan baik kedua anak kita.
Sebaiknya kita sama-sama berdoa. Semoga Panji nggak apa-apa ya.
Gimana keadaan anak saya, dokter?
Karena benturan yang cukup keras dialami Panji itu mengakibatkan luka yang cukup parah, Bu.
Dan saat ini dia mengalami koma. Hanya keajaibanlah yang mungkin bisa membuat dia sadar kembali.
Ya, namun walaupun begitu kami tetap berusaha.
Tidur panjangku. Kenapa?
Aku mau nempatin janji sama perempuan.
Perempuan yang aku cinta. Aku seneng banget kamu.
Aku lega beneran.
Kan aku bilang, kamu tuh pantasnya senyum.
Ini juga udah senyum tapi.
Bukan air mata sedih gitu loh.
Kamu tuh harus bisa bedain.
masih aja lagi ngeselin
Ngeselin.
Selamat ulang tahun, Dina.
Selamat ulang tahun, sayang.
Selamat ulang tahun ya sayang.
Selalu. Panjang umurnya. Ulang tahun. Terima kasih.
Momen ini yang dari dulu.
Kami merestui hubungan kalian.